Ditangkap Polres Jembrana karena menipu dan menggelapkan uang dengan modus menggandakan uang.
Modus ini baru bisa terungkap setelah korban melaporkan dugaan penipuan itu ke polisi.
Korban awalnya mengaku memiliki banyak utang.
Saat itu korban oleh kakak iparnya dikenalkan kepada tersangka yang mengaku sebagai dukun pengganda uang.
Korban pun kemudian percaya dan mau diajak melakukan ritual di sebuah rumah.
Korban juga diminta menaruh uang di dalam sebuah koper yang nantinya akan digandakan.
Selesai ritual, korban diminta membawa kedua koper ini pulang ke rumahnya.
Namun setelah itu, korban dimintai sejumlah uang oleh tersangka dengan alasan pembelian sarana ritual sebesar 59 juta rupiah.
Pasutri dukun pengganda uang asal Banyuwangi ini kini ditahan.
Di Polres Jembrana. Mereka dijerat dengan pasal berlapis tentang tindak pidana penipuan dan penggelapan uang dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Tetapi berdasarkan hasil penyelidikan dan hasil ada alat bukti yang mendukung, jumlah kerugian ditaksir 59 juta.